Maafin ibu, nak. Ibu betul-betul ingin minta maaf sama kamu, Wi. Kamu tahu, Wi, rasa sayang
Sama Sita itu sama besarnya seperti rasa sayang ibu.
Ibu bilang kalau bapak udah meninggal. Ternyata masih hidup.
Terus ibu nggak pernah cerita kalau Dewi.
ini maya beliin loh buat bibi

ini udah gak ada artinya hidup di dunia ini mai
Orang yang Bibi sayangi di dunia ini.
Bibi udah ngelakuin kesalahan.
Yang bisa saya bantu, Pak?
Dewinya belum datang, Mas.
Ya udah, saya tunggu aja dia di sini.
Oh, maaf Mas, tapi kafe ini belum buka.
Terus kenapa? Saya nggak boleh masuk?
Selain karyawan dilarang masuk, Mas.
Siapa yang buat aturan seperti itu?
Saya ini pelanggan di sini, kenapa saya nggak boleh masuk?
Udah, saya nggak peduli. Saya tetap mau nunggu di sini.
Pak, maaf, tapi benar-benar nggak bisa, Pak.
Itu jangan ngeremehin saya ya.
Meskipun saya buta, saya nggak akan ngerepotin kamu.
Lebih baik kamu kerja sana.
Bukan itu maksud saya, Pak.
Tapi benar-benar nggak bisa, Pak.
Kafenya belum buka.
Ini loh, Pak.
Mas ini mau ketemu sama Mbak Dewi.
Padahal saya udah bilang kalau Mbak Dewi itu belum ada.
Tapi dia malah maksa buat duduk di sini.
Padahal kan kafe kita belum buka.
Ya udah, masuk kamu.
Kamu lagi rupanya.
Bapak juga tidak suka melihat saya nunggu Dewi di sini.
Atau mungkin Bapak pengen gebukin saya?
Seperti Bapak gebukin sepupu.

Saya tidak akan melawan.
Kamu datang ke sini ada urusan apa?
Saya kan udah bilang tadi.
Kalau saya ini ingin ketemu sama Dewi.
Beberapa hari ini saya tidak tahu kabar dia gimana.
Hari ini Dewi agak sedikit telat.
Tadi dia minta izin sama saya.
kalau dia mau ke makamu
Ke makam seorang gadis bernama Sita.
Apa yang harus aku lakukan?
Biar Andre tidak semarah itu lagi sama aku.
Bahkan untuk ke makam Sita pun.
Padahal Sita kan sebetulnya saudara kembar aku.
Dan Andre pun harus tahu mengenai hal ini.
Caranya untuk memberitahu Andre?
Aku yakin Andre juga gak akan percaya.
Apalagi sepertinya Andre udah benci banget sama aku.

aku ingin tahu apa yang terjadi

Balon sama tulisan.

Itu tulisan buat aku.
Dewi.
dewi jangan menangis
Jangan menangis.
Kalau kamu nangis terus,
Kan lebih enak dengernya kalau suara kamu ketawa daripada nangis.

Ustadz.
Di saat aku sedih.
Kamu selalu ada buat aku.
Tapi jangan sering-sering ya.
Itu sama aja kamu nyusahin aku.
Karena setiap kamu nangis, aku harus mikir gimana caranya supaya kamu nggak nangis lagi.
Bercanda.
Akhirnya suara tawa kamu kedengeran lagi, Wi.
Karena aku nggak akan.
Membiarkan air mata kamu menetes lagi.
Selalu berusaha untuk membahagiakan kamu, Wi.
Aku nggak bisa lama-lama nemenin kamu di sini.
Soalnya aku ada meeting di kantor.
Aku juga harus ketemu sama klien.
Aku juga bingung sama kamu.
Kenapa sih kamu harus datang ke makam Sita?
Oh, ya soalnya aku sama Sita itu.
Sekarang saatnya nggak tepat kayaknya.
Kalau aku cerita sekarang sama Satria?
Soal Sita adalah kembaran aku.
Apalagi kan Satria lagi buru-buru.
Nanti ajalah, tunggu waktu yang enak buat cerita soal itu.
Kenapa, Wi? Kamu kok diam?
Terus katanya kan keluarganya udah meninggal.
Jadi pasti nggak banyak yang nyekar.
Itu kenapa aku ke sini.
Oh, kirain aku ada apa?
Aku tinggal dulu ya.
Kamu nggak boleh nangis.
Aku bawain kamu balon yang banyak banget.
Ibu nggak perlu khawatir, Bu.
Dewi baik-baik aja.
Semalam itu saya sudah ketemu sama Dewi.
Tapi dia bilang dia perlu waktu untuk menenangkan diri dulu, Bu.
Jadi semalam dia nginep di kafe saya.
Yang penting Dewi aman, Pak.
Bagaimana dia udah mau ketemu sama saya, Pak?
Kalau masalah itu saya belum tahu, Bu.
Sekarang dia di mana, Pak?
Tadi dia bilang dia mau ke makam seorang gadis.
Dia ke makam Sita.
Nggak tahu kenapa.
Tapi aku pengen cerita sama kamu.
Kemarin aku berantem sama ibu.
Aku marah sekali sama ibu.
Soalnya dari kecil.
Ibu gak pernah cerita soal keberadaan kamu.
Tapi aku menyesal.
Gak seharusnya aku marah-marah kayak gitu sama ibu.
Beliau udah membesarkan aku penuh dengan kasih sayang.
Ibu adalah orang yang paling berarti buat aku sih.
Bisa merasakan cinta kasih ibu. Padahal aku yakin.
Ibu betul-betul ingin minta maaf sama kamu, Wi.
Kamu tahu, Wi?
Itu sama besarnya seperti rasa sayang ibu sama kamu, Wi.
Tapi rasa sakit hati ibu sama bapak kamu, Wi.
Ibu sakit sekali, Wi.
Dan semenjak saat itu.
Merahasiakan semuanya tentang bapak kamu.
Dan juga tentang Sita.
Saudara kembar kamu sendiri.
Gak seharusnya Dewi marah-marah sama ibu kayak gitu.
Kalau Sita dirawat sama bapak.
Ibu pasti tahu kan keberadaan Bapak sekarang di mana?
Tolong kasih tahu Dewi, Bu.
Wi.
Ibu juga tahu.
Kedua orang tua Sita itu.
Telah meninggal dalam kecelakaan pesawat.
Papa kamu juga sudah meninggal, Nak. Ya Allah, Bu.
ya allah bu
Dewi berharap sekali bisa ketemu sama Bapak.
Ternyata Bapak juga udah meninggal. Waktu bergulir lambat.